Empat parpol pengusung koalisi Prabowo Sandiaga melakukan finalisasi struktural tim sukses pengusung Prabowo Sandiaga.
Sejumlah nama seperti Neno Warisman, Agus Harimurti Yudhoyono, dan Ketua Umum Pengurus Pusat Pemuda Muhammadiyah Dahnil Anzar.
Anzar Simanjuntak masuk dalam jajaran tim ses Prabowo Sandiaga.
Ratusan nama masuk dan disaring oleh sekjen dari empat parpol yang kemudian masuk dalam jajaran tim sukses pasangan Prabowo Sandiaga.
Joko Santoso tetap akan didapuk sebagai Ketua Tim Pemenangan Koalisi Indonesia Adil Makmur ini.
Nama dari tim ini akan segera didaftarkan ke KPU tanpa ada deklarasi secara resmi dari pasangan Prabowo Sandiaga. Sekarang sudah dalam tahap yang final, ya, seluruh provinsi bahkan kabupaten kota. Dengan catatan gubernur, bupati. Ya nama-namanya di antaranya jubir ya, koordinator jubir itu ada Dr. Dahnil Anzar Simanjuntak.
Terus kemudian ada beberapa ya ada tokoh-tokoh lah yang memang kita.
Akan kedepankan dan besok bisa dilihat langsung oleh teman-teman nama-nama tersebut ya.
Tokoh-tokoh tersebut, mereka semuanya sudah menyatakan diri untuk bekerja full time.